Dik, selama kau tidak bosan untuk mengejar nafas.
Aku juga tidak akan bosan untuk melindungi Nabas.
Gue sama Skriwil dikejar-kejar sama badut.
Dikejar-kejar sama dua badut.
Iya, kayaknya tuh badut ngincar tasnya si Kriwil deh.
Makanya sekarang tuh lo harus hati-hati.
Eh, sudah ketemu Emin belum?
Eh, lu udah ketemu sama si Imin belum?
Kayaknya gue ngeliat Timin deh.
Eh, si Ipang udah ngeliat si Mimin.
Ntar gue telepon lagi ya.
Gue diputer-puter, emang kami diputer.
Ya, Sandman pergi.
Saya kan udah ngambil dompet.
Kalau berhasil, baru dah lu boleh merah pergi ya.
Dia banyak hutang sama gua.
Sama tukang somai.
Kutu landak ada di situ.
Itu.
eh kita kejar
Kejar, kejar.
Tuaan kejar duluan.
Ya, kejar, kejar, kejar.
Aduh, dari tadi nggak diangkat.
aduh tadi nggak diangkat
ini ini si ipang
nggak diangkat angkat
Ini mau ngapa?
aduh tangan tangan tangan